Aku kok pingsan rasane. Ah, Dor.
Dia pingsan. Aduh, kok tinggal gue sendiri nih. Aduh, aduh, aduh. Iya, ya udah. Ah, gue ikutan pingsan.
Apa? Mbok yo tenang dulu. Gimana mau tenang? Anak saya si Bella sama si April.
Oke, siapa takut? Kita gambreng, biar gentle. Gua demen tuh, ya kan? Gitu
Aduh. Ope Pak Gambreng. Ya adalah. Kok sama semuanya sih, gimana sih lo? Hah?
Itu kan lagu.
Kamu harus hati-hati, Bella. Kembalikan tanganku. Gak mungkin, gak mungkin. Gak mungkin. Boneka ini toh.
Kan tangannya udah dikasih, nggak mungkin dia gentayangan lagi. April, April. Bella, Bella ngapain sih? Kok
Bella, apa yang rusak, Bel? Bella, lama banget sih. Kok nggak nyala-nyala?
Begini nih. Ah, gue pegel. Wah, ini sih bisa bertahun-tahun nih. Ya udah sekarang gini aja. Sekali lagi pasti beda. Oke, ayo.
Alhamdulillah aku enggak. Jadi lagi cepetan. Hitam. Lah ya aku hitam. Hitam putih. Lah kamu putih. Ah, putih tuh, Bang. Nasib lo, cepetan sana.
Silahkan, Bang. Utomo, jangan makan aneh ya. Ya, beneran. Udah.
Kalau dimakan kepalamu duluan.
Nakutin aja. Aduh. Tumben berani ya. Iya. Gitu namanya anak buahku.
Bos, sini dong. Aduh, tumben berani ya.
Kumpul-kumpul, makan nasi sama tauco, jangan sampai kaget.
Bener-bener aman kayaknya nih.
Ah, nggak ada apa-apa juga.
Cuma begini aja.
Kirain ada apaan.
Itu suara Bang Dik, Bang.
Dek, lu nggak kenapa-napa kan, Dek?
Bobogik, aduh, nenek, nenek, tolong, dak, don.
Lu kenapa, Dik?
Jangan-jangan dia itu dimangan.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mendingan kita kabur aja, Bang, ya.
Kita tuh mesti setia kawan sama temen.
Jangan main tinggal gitu aja.
Aja gimana sih lo?
Si D kan gitu-gitu juga teman kita.
Biar jelek-jelek palanya botak juga.
Setia kawan sih setia kawan.
Nanti kalau kita berdua maju nih.
Pas ketemu tuh hantunya.
Modar ntar kita.
Saya dulu.
Tapi kasihan si botak.
Kita nggak punya teman lagi.
Palanya cuma satu-satunya yang dia doang yang botak.
yaudah temen yuk
Yaudah, ente duluan deh.
Ya kamu duluan.
Enggak, ente kan atasan, aneh bawahan.
Nggak.
Dar.
Aduh, kok tinggal gue sendiri nih.
Pak RT ada apa? Mbok.
Gimana mau tenang?
Barusan telepon saya.
Katanya dijungjurigan.
Mungkin mereka itu salah lihat.
Salah lihat gimana?
gak mungkin salah lihat
Orang dia masih kecil.
Jujur apa adanya.
Ya udah gini aja.
Sekarang kita berdua masuk gudang.
Harusnya dia itu.
Ada di kotak bonekanya.
Tapi kalau nggak ada,
Kita harus keliling kampung ya.
Periksa bisa ada apa-apa.
Tanggung jawab loh kamu ya.
Ya udah, sebelah mana? Ayo.
Saya taruh di sini.
Berarti bener kan Mas Joko?
Tawoknya itu nggak ada.
Dia lagi gentayangan.
Ya udah, Pak RT.
Mbok tenang dulu.
Kita cari bareng-bareng yuk.
Nyari bareng-bareng gimana?
Itu mah udah pasti.
Saya cari sendiri kalau nggak mau.
Pak RT, ada cuma.
Tangan barunya Nini Thowok itu.
Saya juga nggak nyangka, Pak RT.
Beneran Pak RT?
Kalau ada penghuni di boneka saya itu.
Ah, cilaka ini masih ketempuhannya.
Harus nyari tangan lamanya.
Kumaha atuh nya itu kudu piye atuh deh.
Yaudah Pak RT.
Kita cari bareng-bareng yuk.
Di luar kalau di sini nggak ada.
Miminya bagaimana sih?
Ya apaan dong, Bu Ranti?
Jadi Pak Rete teh bilang.
April sama Bella itu diuber-uber lagi.
Sama hantu nini towo.
Bukannya urusan itu udah selesai ya?
Kok masih gentayangan aja sih hantu Nini Towong?
Emang masih ada hantu nenek towok di kampung kita?
Tahu lah, nggak tahu.
Habis bonekanya Nini Towok itu mistis.
Jadi bikin ngeri anak-anak.
Kalau begitu Pak Joko harus disuruh pindah aja.
Kalau perlu kita usir.
Nah, betul itu Bu Ranti.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Eh, saya teh cerita maksudnya bukan supaya Mas Joko diusir.
Enak aja kalian mah gimana sih?
Tapi dikeluarin kan?
Ya sama aja atuh.
Benar, Bu Ranti.
Daripada mengganggu ketentraman warga.
Lebih baik Pak Joko kita usir.
Betul itu, Bu Ranti.
Ih, enak aja ngusir-ngusir. Emang dia ayam diusir gitu aja.
Bisa kita usir aja rame-rame sama warga yuk, Bu.
Yuk, Bu, yuk, Bu.
Eh, aduh, aduh.
Jangan anarkis gini atuh.
Masa disuruh pindah, diusir lagi sama warga.
Terus sanggarnya disuruh tutup sama warga.
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca.
Kasian banget tuh Mas Joko.
Kan sanggarnya bagus.
Sayang kalau ditutup.